Sempat viral di YouTube dengan penampilan yang unik dengan pakaian gamis dan penutup kepala yang menjulang tinggi.
Mereka merupakan grup band awal Desa Wates, Kecamatan Jatiwangi, Majalengka, Jawa Barat.
Saat ditemui pada Rabu sore, 11 emak-emak ini tengah asyik berlatih dengan memainkan alat musik etnik.
Berupa alat musik dengan bahan tanah liat yang dimodifikasi.
Mereka tengah menyanyikan lagu ciptaannya yang berasal dari keresahan para emak-emak ini setiap harinya.
Mentor Mother Bank sendiri mengaku merasa prihatin dengan emak-emak yang terlilit oleh bank.
Anggota Mother Bank memberikan pinjaman tanpa bunga dengan syarat para emak-emak rela untuk ikut dalam kegiatan bersama.
Kemarin satu model bank yang lain ngasih pinjaman tapi tanpa bunga.
Cuma syaratnya adalah ibu-ibu mesti mau berkegiatan bersama.
Sejauh ini Mother Bank sendiri.
Telah tampil di sejumlah kegiatan musik di luar Majalengka seperti Magelang, Jogja, Bandung, dan juga Jakarta.
Mother Bank mengajak nasabah emak-emak untuk tidak tergiur dengan pinjaman bank ilegal yang menjerat di kemudian hari.
Yanuar Aditya, Majalengka, Jawa Barat.